Imas Merlina dan keluarganya hanya bisa pasrah setelah bagian belakang rumahnya di Kampung Babakan Cilame, Kecamatan Kutawaringin,
Kabupaten Bandung jebol akibat tergerus air sungai Kamis siang.
Bahkan sejumlah peralatan elektronik dan perabotan rumah tangga ikut terbawa hanyut air Sungai Cilame yang mengalir tepat di bagian belakang rumahnya.
Peristiwa ini terjadi setelah kawasan Bandung Selatan diguyur hujan pada Kamis dini hari.
Pertama-tama gini, bangun tidur, ada gemuruh air gede, pas lihat barang-barang udah nggak ada karena hujannya gede.
Akhirnya jebol pintu atau gimana teh?
Dari luar langsung jebol pintu, langsung air udah ketahan, langsung aku menyelamatkan diri keluar.
Dari depan belakang air gede. Aku menyelamatkan diri langsung keluar.
Kalau barang-barang yang kebawa sama air apa aja tuh?
Kulkas, lemari, baju, rak sepatu, semuanya kunci-kunci ke bawah palis.
Hujan pada Kamis dini hari juga menyebabkan longsor tebing setinggi 8 meter yang merusak rumah milik Yeni.
Yang lokasinya tidak jauh dari rumah Imas.
Beruntung tidak ada korban jiwa akibat peristiwa longsor ini.
Jam 4. Ibu lagi apa tadi? Lagi sahur, makan sahur. Terus?
Mau ke air terus ngedengar itu gelap.
Kata itu tuh jangan ke itu, jangan ke dapur, takut.
Lagi duduk mau ke air, terus itunya teh langsung beledag, prusut gitu langsung gitu.
Hingga Kamis siang, warga yang terkena dampak rumah rusak hanya bisa membenahi secara swadaya.
Mereka berharap segera mendapatkan bantuan dan perhatian dari pemerintah.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.